Kepariwisataan di tanah air berpeluang besar kembali pulih pasca pandemi COVID-19.
Dalam penutupan Rapat Koordinasi Nasional Rakornas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif 2020.
Oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Badan Parekraf di Nusa Dua Bali Jumat sore.
Disebutkan, inti pemulihan sektor pariwisata pasca pandemi adalah dengan mengubah strategi dari kuantitas.
Menjadi kualitas dengan mengedepankan prinsip kedisiplinan menerapkan protokol kesehatan.
Berbagai masukan dan arahan disampaikan dalam Rapat Koordinasi Nasional Pariwisata dan Ekonomi Kreatif 2020 yang digelar Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Badan Parekraf di Nusa Dua, Bali.
Pada 27 dan 28 November 2022.
Rakornas bertema akselerasi reaktivasi dan pemulihan pariwisata ekonomi kreatif.
Dibuka Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wisnu Tama Kusubandio.
Yang sekaligus memaparkan materi rencana strategis dan percepatan pariwisata dan ekonomi kreatif.
Pemapar lainnya juga tampil seperti Menteri PPN, Kepala Bappenas Suharso Monoarfa,
Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto, Menteri BUMN Erick Thohir,
Serta Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Rakornas dilaksanakan secara
Hybrid dengan penerapan protokol kesehatan yang cukup ketat.
Sedikitnya, 500 peserta turut serta dalam Rakornas ini.
Kita memastikan yang pertama adalah bagaimana upaya penerapan protokol kesehatan ini.
Benar-benar dilakukan secara serius sambil atau seraya kita juga mendorong.
Supaya ekonomi pembangunan daerah, pembangunan pengembangan masyarakat.
Itu juga bisa berjalan secara simultan.
Sementara itu, Wakil Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Angela Tanoesoedibjo menyimpulkan,
Bahwa bisnis pariwisata merupakan bisnis kepercayaan.
Dan untuk mengembalikan kepercayaan tersebut, dirinya menyatakan yang terpenting adalah
Adanya kepastian pariwisata di tanah air yang disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Kedisiplinan ini tentunya akan diikuti dengan kepastian pemulihan pariwisata di tanah air.
Yang akan didukung sektor lainnya.
Kita perlu mendapatkan, memberikan.
Pengalaman yang nyata dan yang positif terhadap konsumen tersebut.
Jadi kalau aman ya emang harus betul-betul kita pastikan aman.
Sehingga konsumen tersebut akhirnya bisa memberikan testimoni kepada konsumen-konsumen lainnya.
Bahwa pariwisata Indonesia aman.
Indonesia dengan populasi penduduk yang besar berpeluang tinggi.
Untuk pemulihan sektor pariwisata pasca pandemi COVID-19.
Data Kemenparekraf menulis, tahun 2019 penyumbang devisa dari sektor perjalanan.
Wisatawan Nusantara sebanyak 282,93 juta perjalanan.
Dengan pengeluaran sekitar 307 triliun rupiah.
Angka ini jauh lebih tinggi dari devisa wisatawan mancanegara yang sebesar 280 triliun rupiah.
Data ini menggambarkan bahwa di tengah pandemi COVID-19,
Serta belum dibukanya keran wisata mancanegara.
Wisatawan Nusantara dapat mendorong penguatan pemulihan pariwisata.
Tentunya diawali dengan kepastian penerapan protokol kesehatan berbasis CHSE.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Nusa Dua Bali.